Dua orang narapidana lapas kelas 2 Sidoarjo, Jawa Timur, Minggu siang langsung sujud syukur setelah keluar dari pintu lapas.
Mereka bebas lebih awal setelah terbitnya kebijakan Kementerian Hukum dan HAM yang memberikan program asimilasi di rumah bagi narapidana.
Langkah ini untuk pencegahan dan penanggulangan penyebaran COVID-19.
Sebelum pulang, mereka mendapatkan pengarahan dari petugas untuk tetap di dalam rumah dan turut berpartisipasi di lingkungannya dalam pencegahan penyebaran virus corona.
Kasus apa itu?
Di hari ini kami mengeluarkan 22 orang. Dari total nanti mungkin sampai dengan tanggal 7 ada 100.
Sesuai instruksi dari pemerintah lewat Peraturan Menteri Hukum dan HAM Republik Indonesia tahun 2020.
Tentang pengeluaran dan pembebasan narapidana dan anak melalui asimilasi dan integritas dalam rangka mencegah dan penanggulangan COVID-19.
Sebanyak 74 orang narapidana kelas 2B di Aceh Timur Aceh mendapat hak asimilasi rumah.
Pelepasan mereka disambut bahagia keluarga karena bisa berkumpul kembali meski dalam pengawasan Badan Pemasyarakatan.
Kita bukan membebaskan.
Mengeluarkan warga binaan yang memenuhi syarat untuk ikut program tersebut, ya, untuk melaksanakan asimilasi tinggal di rumah.
Langkah ini juga disebut pemerintah untuk mengurangi overkapasitas narapidana di seluruh Indonesia.
Khususnya di Lapas kelas 2 BID yang seharusnya menampung 68 narapidana, kini melonjak hingga 471 narapidana.
Tim Liputan CNN Indonesia.